Untuk para pecinta K-pop ya, di mana Transmedia dan SM Entertainment Group Korea Selatan memulai kerjasamanya strategis di sejumlah bidang.
Dan kerjasama ini sebagai salah satu upaya untuk mempromosikan budaya Indonesia ke pentas dunia. Kesuksesan budaya K-pop Hallyu yang mendunia dan mampu menghasilkan devisa ekspor bagi Korea Selatan senilai 8,2 miliar dolar Amerika Serikat melatar belakangi kerjasama antara Transmedia dengan salah satu perusahaan hiburan.
Berkomitmen untuk mendukung pengembangan industri Indonesian Pop atau iPop dalam rangka mempromosikan kekayaan budaya Indonesia ke pentas dunia.
Kita kan juga melihat sekarang ada perubahan generasi yang luar biasa.
Dan perubahan generasi ini membawa juga ya perubahan culture yang luar biasa.
Generasi muda kita itu kan menjadi sangat fans berat sama Korean Wave ini.
Nah, oleh karenanya ya kita juga tentu harus membuka.
Diri daripada Korean Wave datang sendirian, ya kenapa enggak dikolaborasi dengan Indonesian Wave gitu.
Siapa tahu nanti kita punya cita-cita Indonesian Wave juga bisa menjadi Korean Wave di mancanegara. Gitu.
Kedua pihak akan bekerja sama dalam mengembangkan talenta lokal dan konten berkualitas internasional.
Guna mendorong terjadinya revolusi industri hiburan di tanah air.
Salah satunya dengan menghadirkan
Kolaborasi penyanyi diva Indonesia yang sekaligus sebagai artis pertama di bawah naungan kerjasama ini.
Rosa dengan Leeteuk, personel grup Super Junior asal Korea Selatan.
Kolaborasi ini direncanakan rampung di semester kedua tahun 2019.
Karena aku bakalan join sama mereka dari mulai label juga dan juga manajemen.
Kita bisa jadi gabung Bang, reality show juga nanti insya Allah depannya.
Jadi ya aku menunggu tugas tugas dari Korea. Nanti aku lagunya seperti apa, kolaborasinya seperti apa.
Karena itu semua dari mereka.
Harapannya bisa membawa nama Indonesia lebih dikenal lagi di dunia.
Dan juga bisa belajar banyak juga dari industri musik di Korea.
Kenapa sampai bisa mendunia gitu.
Aku rasa kita memiliki potensi untuk itu. The principles.
Penandatanganan pokok perjanjian kerjasama Heads of Agreement.
Menandai dimulainya kerjasama strategis di empat bidang usaha.
Talent management, produksi konten, digital, dan gaya hiburan.
CNN Indonesia merupakan bagian dari unit usaha Transmedia.
Sufiani Tanjung, Robin Kitt, Jakarta.